Aduh, Rena di mana sih?
Di mana anak mama yang cantik itu ya?
Aduh, gimana ya?
Pinter banget sih ngumpetnya.
Kemudian mama akan percaya.
Kalau Andin bukan pembunuh Roy.
Dan kita bisa berkumpul kembali.
Makasih banyak ya, Pak.
Hore, udah sampai rumah mama.
Mama, aku gak mau berenang.
Kan kita di sini nggak berenang.
Rena juga bakal jauh-jauh.
Kok dari kolam renang.
Jadi jangan takut ya.
Kan ada mama.
Terus gak bawa baju renangnya Rena.
Ma, aku mau lihat kamar mama sama papa dong.
Kita masuk aja yuk.
Mainan ya, Ma.
Iya, tapi jangan diberantakin ya.
Pelan-pelan ya sayang ya.
Kalau aku pakai ini.
Jadi cantik kayak mama.
Gak perlu harus pakai deh kayaknya.
Udah cantik banget.
Kebahagiaannya Rena itu.
Paling berasa banget.
Kalau dia lagi sama Andin.
Berasa kuat banget.
sampai jumpa lagi
Biar pada kumpul lagi deh semua.
Udah berasa besar ya.
Jangan ya sayangnya, kamu masih kecil.
Nanti bibirnya kering.
Ini khusus untuk orang dewasa.
Nanti kalau Rena sudah besar.
Rena boleh pakai.
Nanti mama beliin Rena.
Makeup yang banyak.
Tapi aku mau kayak mama.
Nanti ya cantik ya.
Nanti boleh pakai nanti.
Kita makeup bareng.
Kalau sudah besar.
Mama tutup ya.
Jangan penasaran lagi ya.
Mau makan gak?
Apa aku cek dulu ya harddisk ini?
Apa benar dalamnya ada foto Mama Sarah?
Aku
Permisi, Pak. Maaf, Pak, ada barang baru masuk ke gudang. Ini tanda terimanya.
Tapi sebaiknya Bapak cek dulu barangnya.
Tapi buat apa juga aku ngecek harddisk ini? Kan aku udah lihat fotonya.
Yaudah, kita cek sama sama ya.
Baik, Pak. Saya tunggu di gudang ya.
Tapi emang bener-bener mantep masakan lu, Din.
Terus pedes lagi.
Aja sampai nambah dua.
Papa masih kerja sayang.
Kita telepon papa yuk.
Ya, biar papa pulang.
Terus papa sama mama main dengan aku.
Tebak aku ada di mana?
Rena di rumah papa.
Iya, Pa. Aku di rumah Papa.
Udah dong, Pa. Boleh kok sama Oma.
Iya mas, aku yang denger sendiri kalau misalkan Rena minta izin.
Ya walaupun gak lama-lama, tapi aku senang sih mama udah ngasih izin untuk Rena main.
Papa bisa pulang nggak? Ya, Papa pulang.
Aku yang denger sendiri kalau misalkan Rena minta izin.
Ya walaupun gak lama-lama.
Tapi aku senang sih mama udah ngasih izin.
Untuk Rena main di sini.
Papa pulang sekarang ya.
Makasih ya, Pa.
Papa datang, kita main petak umpet.
Siapa yang jaga duluan ya?
Kita hompimpa.
Tapi kan tangan aku putih.
Tapi tetap aja kita berdua begini.
Tuh, mama lain sendiri.
Kita mau ngumpet di mana?
Kita ngumpet di mana ya?
Supaya gak ketahuan sama Mama Andin.
Berarti kita cari tempat persembunyiannya.
Kita mulai berpencar.
Orangnya. Kenapa? Jangan takut.
Gua ada di sini cuma butuh informasi.
Lo yakin lo gak kenal?
Enggak, Pak. Enggak kenal.
Jangan pernah lu bohong sama gua.
Dan gue yakin lu pasti tahu.
Benar, Pak. Saya nggak kenal, Pak. Saya nggak tahu.
Siapa orang di foto ini.
Lo dengerin gue baik-baik.
Tahun yang lalu.
Lu pernah nganter makanan ke klaster Nirwana.
Dan dia datang.
Ngambil makanan itu, ketemu sama lo.
Sesuai aplikasi kok mas, alamatnya sesuai titik.
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak.
Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak ke sini aja deh ya.
Terima kasih banyak ya, Mas, ya.
Saya nggak kenal, Pak.
Saya nggak tahu, Pak.
Di mana ya Mirna sama Rena ya?
Gak kelihatan loh.
Ngumpet di mana ya?
Gak kelihatan nih.
Sampai kelihatan kakinya.
Kelihatan apa-apa, tapi kelihatan kakinya.
Gimana sih ngumpetnya di mana sih, Nur?
Kan ngapain ngumpet di situ, kan nggak ketutup.
Gue pikir hordengnya panjang.
Oh, di rumah kali.
Ya Rena lagi ngumpet lah.
Masa gue kasih tahu?
Aduh, Rena di mana sih?
Pinter banget ngumpetnya.
Di mana anak mama yang cantik itu ya?
Aduh, pinter banget sih ngumpetnya.
Eh, apa itu?
Punya mama ya?
Ketemu di mana sayang?
Ketemu di mana sayang?
Di situ, Ma.
Ini lipstick siapa?
Kenapa ada di sini?
Siapa ya perempuan yang pernah datang ke sini?
Yaudah, kalau gitu mama simpen ya.
Sekarang kita keluar.
Makasih ya, Papa udah pulang.
Rena main ke rumah papa.
Aku suka rumah papa.
Bentar, Papa mau ngambil foto dulu di mobil ya.
Mama, ini foto yang Oma buang.
Kok bisa ada di kamu, Mas?
Ayo waktu sampai gerbang saya ngeliat Uya sama Kiki buang foto ini.
Ya udah, dipajang di sini aja.
Kita pasang foto yuk.
Pertanyaan gue satu sekarang.
Jangan pernah berbohong sama gua.
Nama dia Andin.
Lo pernah ketemu sama dia, dia ambil makanan ketemu sama lo.
Saya nggak tahu, Pak.
Saya nggak tahu.
Yakin lo gak tahu?
Enggak, Pak. Saya nggak tahu, Pak.
Ya udah, oke kalau begitu ya.
Karena lo gak tahu.
Bisa tahu.
Biarpun Bapak pukul saya sampai mati pun.
Jangan sampai kabur.
Kali ini saya bakal ketangkep, Bu.
Oke, sekarang.
Sekarang kamu dengerin saya ya.
Mereka pasti minta kamu bersaksi.
Buat perempuan yang namanya Andin.
Kamu jelasin kalau kamu tidak ingat.
Kamu udah lupa karena kejadiannya sudah lama.
Sekarang denger ya.
Kalau sampai kamu ngaku ke mereka.
Saya akan langsung tarik uang 500 juta itu.
Jangan macem-macem sama saya.
Mudah-mudahan gue dibolehin pulang.
Dan gak diganggu lagi sama mereka.
Berdua. Udah dilap semua.
Ini Mas pakunya.
Ah, bisa dia.
Bagus ya, Ma.
Agak diturunin kanannya dikit.
Mama cantik banget.
Lebih cantik daripada mama.
Al, gue tuh agak bingung ya sekarang ya.
Orangnya lo bilang Sumarno itu gue tanya sama dia, lo tadi bilang apa?
Gua tunjukin foto Andin depan muka dia, lu tau dia bilang apa?
Dia juga gak ingat sama sekali.
Gue pukul dia, dia juga tetap gak ngaku.
Sekarang masalahnya, lu yakin?
Lu gak salah orang.
Gue yakin banget sih nggak salah.
Soalnya yang dikasih sama Green Jack itu fotonya.
Terus sekarang gimana?
Mau gue lepas atau gimana?
Gue sih terserah lu sekarang.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Lo bawa dia ke Jakarta, biar Andin yang kenalin dia di sini.
Kita buktiin dia bohong apa enggak.
Sumarno bakal gue bawa ke Jakarta ketemu sama Andin.
Makasih banyak ya, Angga.
Lo udah banyak banget bantuin gue.
Udah santai aja.
Pokoknya nanti kalau gue udah berangkat, gue kabarin lo ya.
Ya ampun, siang-siang begini.
Aku mimpi buruk.
Baru kali ini aku membiarkan Elsa.
Menanggung sendiri akibat dari perbuatannya.
Tapi hati aku udah gak tenang.
Daripada aku gelisah seperti ini.
Apa lebih baik aku ke Coffee City aja ya?
Aku tanya sama papa tentang harddisk itu.
tentang harddisk itu
Selamat sore, Mas.
Mau pesan apa?
Apa?
apa ya pak
apa ya pak
Kebetulan kita punya yang baru.
Kalau gitu boleh deh pesen itu, Pak.
Ya, silakan dulu, Mas.
Oke, terima kasih.
Ini menunya kalau mau lihat lagi.
Bawa dia ke mobil gua sekarang.
Saya mau bawa ke mana, Pak?
Kalau begitu lu ikut gua ke Jakarta sekarang.
Keluarga saya gimana, Pak?
Kalau lu sayang sama keluarga lu, harusnya lu jujur dari tadi.
Setelah semua masalah selesai.
Ikut nggak? Lepasin.
Ini apa-apaan sih?
Udah lunas semuanya.
Oke, terima kasih.
Iya, tadi habis aku di rumah bosen terus.
Jadinya ke sini.
duduk aja dulu
Tadi harddisknya udah dikasih ke Nino?
Udah aku kasih ke Nino tadi.
Udah dibuka belum sama dia?
Tadi Nino nggak sempet buka.
Gak apa-apa sih.
Cuma itu kan harddisknya udah lama.
Siapa tahu Nino pengen tahu isinya.
Bisa dibuka atau enggak?
Itu kan editor fotonya Elsa.
Kenapa dia ada di sini?
Aduh, kalau dia lihat aku.
Dan ngenalin aku gimana?
Kayaknya suasana hati Tante Rosa.
Udah agak lebih tenang deh.
Mendingan coba aku ajak ngobrol lagi aja.
Eh, kebetulan kamu ada.
Buat Tante Rosa.
Supaya mood dia jadi bagus.
Sebentar ya, Mbak ya.
Tante nggak coba kasih kesempatan Al sama Andin.
Buat ngejelasin semuanya.
Aku tahu ini semua berat buat Tante.
Tapi coba Tante pikir deh.
Dari dulu kan Andin baik sama tante.
Apa iya perempuan sebaik Andin itu?
Bisa membunuh Roy.
Iya loh, Bu.
Kiki aja ngerasain dari dulu tuh.
Kalau Mbak Andin tuh orangnya.
Sabar banget, Bu.
Mbak Andin juga gak mungkin sejahat itu ya kan, Mbak Mici?
Saya nggak minta kalian setuju dengan sikap saya.
Bagaimana saya harus bersikap.
Suruh pulang. Sudah sore.
Aku seneng deh di sini.
Aku mau tinggal sini aja ya.
Iya Ci, kenapa?
Kamu di rumah atau di kantor?
Dia bilang Rena supaya cepetan pulang karena udah sore.
Nginep di sini sama mama sama.
Antarin aku ya.
Papa mau antarin.
Kita pulang dulu.